Saya akan terus berjuang demi anak saya yang tidak bersalah apa-apa.
Anak saya tidak melakukan kesalahan itu.
Ibu akan terus berjuang ya, Bu? Ya, saya akan terus berjuang demi anak saya yang tidak bersalah apa-apa. Ayah, kamu.
ayah bukan penting kan dengan kesalahan palsu itu